Para ketua umum partai politik yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Maju berkumpul di kediaman Prabowo Subianto di kawasan Kertanegara, Jakarta Selatan pada Jumat malam.
Rapat dijadwalkan pukul 6.30 waktu Indonesia Barat.
Dan memasuki sekitar pukul 6.30, sejumlah elit partai politik datang ke Kertanegara.
Yakni Ketua Umum Partai Gelora Anies Mata, Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono,
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto, hingga Ketua Umum Partai Bulan Bintang Yusril Ihza Mahendra.
Topik pembahasan pertemuan malam ini adalah calon wakil Presiden Prabowo.
Dan tanggal pendaftaran Capres-Cawapres Koalisi Indonesia Maju ke Komisi Pemilihan Umum.
Koalisi Indonesia Maju atau KIM mengadakan pertemuan antar ketum anggota koalisi.

Agenda pertemuan disebut guna mengkerucutkan nama cawapres pendamping dari Prabowo.
Benarkah nama Gibran Rakabuming Raka menjadi prioritas atau ada nama dari internal koalisi?
Dan untuk membahas serta mengkonfirmasinya, sudah bersama kami dua narasumber dari luar studio.
Pertama, Waketum Partai Golkar Ahmad Doli Kurnia.
Serta Direktur Eksekutif Indonesia Political Review Ujang Komarudin.
Selamat malam, Assalamualaikum abang-abang sekalian.
Oke, saya langsung saja ke Bang Doli.
Jadi betul atau tidak ini Bang, pertemuan sudah mengkerucutkan kepada nama Gibran.
Apalagi Ketum Anda Pak Erlangga sudah mengatakan masih menunggu MK.
Begitu. Ini rasa-rasanya kok satu nama begitu yang sudah cocok.
Adalah pertemuan malam ini kan sebenarnya ini seperti kesepakatan awal penandatanganan Koalisi Indonesia Maju.
Itu menjanjikan bahwa nanti pada saat pengambilan keputusan tentang siapa yang akan menjadi calon wakil presiden itu.
Harus dibicarakan secara bersama sama dan keputusannya diambil secara musyawarah.
Di antara semua ketua umum partai politik yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Maju.
Dan malam ini kan baru pertemuan pertama ya.
Saya kira kita masih punya cukup waktu ya sampai tanggal 25.
Oktober ya untuk bisa menentukan siapa.
Jadi saya kira ini baru pertemuan awal ya.
Pasti yang dibicarakan mungkin tentang mekanisme.
Terus kemudian tahapan-tahapan berikutnya.
Sampai tadi kapan direncanakan akan mendaftarkan ke KPU.
Tapi Bang Doli, tapi betul paling tidak.
Walaupun belum mengkerucut ada bursa 4 nama di sana.
Ketum Anda Airlangga Hartarto, Erick Thohir.
Kofifa Indar Parawansa dan juga nama Gibran Rakabuming Raka.
Ini menjadi nama yang dibahas begitu?
Iya, tentu kan masing-masing partai politik ada endorsement ya.
Setiap partai politik, termasuk Partai Golkar.
Partai Golkar sampai sekarang masih konsisten ya.
Untuk terus mendorong ketua umum kami, Pak Airlangga Hartarto.
Untuk bisa menjadi calon wakil presidennya Pak Prabowo.
Nah juga PAN juga masih konsisten untuk mendorong Pak Erick Thohir gitu.
Nah, kemudian kan belakangan ini muncul.
Kalau teman-teman Gerindra mengatakan itu adalah aspirasi dari akar rumputnya Partai Gerindra.
Ya, yang kemudian memunculkan nama Pak Gibran.
Nah, kemudian juga terakhir muncul nama Ibu Khofifah.
Jadi itu empat nama yang memang sejauh ini akan menjadi pembahasan di dalam rapat-rapat.
Antar ketua umum di ketua partai politik di Koalisi Indonesia Maju.
Bang Doli, tapi kemudian kalau publik membaca banyak analisa.
Akhirnya muncul bahwa sebetulnya prioritas pertama adalah Gibran.
Yang lainnya adalah plan B begitu, tepatkah kemudian narasi seperti itu, Bang Doli?
Sebelum ada keputusan ya, kita nggak bisa berspekulasi.
Sekali lagi saya mengatakan kalau Golkar sampai saat ini masih konsisten.
Masih konsisten untuk kita mendorong Pak Airlangga Hartarto menjadi calon wakil presiden di dalam Koalisi Indonesia Maju.
Oke, saya ke Pak Ujang kalau begitu.
Bagaimana Pak Ujang Anda melihatnya?
Apakah memang betul ini kemudian masih menjadi pertemuan awal?
Atau kemudian sudah jelas siapa yang nanti akan bisa bersanding dengan Prabowo?
Ya, tentu yang.
Tahu persis dari Koalisi Indonesia Maju ya.
Tetapi kalau boleh kita mengkalkulasi gitu ya.
Menghitung-hitung gitu ya.
Memprediksi gitu ya.
Dan tentu spekulatif.
Tetapi ya berdasar juga analisa ini begitu.
Kalau kita lihat misalkan pertemuan ini memang pertemuannya urgen ya.
Apa yang dikatakan Bang Doli tadi.
Bahwa keinginan Pak Prabowo untuk bertemu.
Untuk katakanlah membahas secara bersama-sama ya.
Terkait dengan persoalan persoalan koalisi.
Lihatnya kalau tadi prioritas atau tidak misalkan terkait dengan Gibran.
Semua nama yang ada memang punya potensi yang sama.
Tetapi ketika misalkan hari Senin diputuskan.
Kita tidak tahu keputusannya apa gitu ya.
Tapi kalau keputusannya katakanlah MK.
Jadi seandainya saya katakan.
Menerima permohonan pemohon itu.
Artinya Gibran itu punya jalan.
Punya karpet merah untuk bisa menjadi cawapres.
Saya meyakini kalau Gibran itu apa namanya.
Katakanlah disahkan ya.
Bukan Gibran yang mengajukan tapi pihak lain.
Kemungkinan besar Gibran akan menjadi apa namanya.
Cawapresnya Pak Prabowo.
Kedua, karena agak sulit gitu ya.
Misalkan partai-partai koalisi.
Koalisi hebat-hebat gitu.
Golkar dengan Pak Erlangganya.
Ya PAN katakanlah dengan Pak Erick Thohirnya.
Lalu juga.
Ada nama lain seperti Khofifah gitu.
Tetapi kalau sudah bicara Gibran, anaknya sang presiden.
Anaknya RI 1.
Itu kemungkinan besar yang lain akan ikut.
Apalagi kita tahu bahwa Gibran ini di endorse oleh Pak Prabowo.
Oleh Partai Gerindra.
Dan kita tahu juga.
Beberapa pihak yang menggugat ke MK adalah dari Partai Gerindra.
Nah, saya sih meyakini seperti itu.
Tetapi kan kita tidak tahu keputusan MK seperti apa.
Dalam konteks politik.
Oke, Pak Ujang.
Ini yang menarik adalah beberapa waktu yang lalu.
Gibran, wali kota Solo ini juga mengatakan.
Sempat dilamar Pak Prabowo beberapa kali begitu.
Kita akan dengarkan terlebih dahulu untuk menyegarkan ingatan kita bersama soal.
Umurnya nggak cukup.
Senin masih putusan.
Ya kan belum tentu dikabulkan.
Kalau dikabulkan cukup berarti.
Ya kan belum tentu dipilih warga.
belum tentu ada yang memilih warga
Belum tentu ada yang mendukung.
Oke, itu tadi statementnya.
Saya akan ke Bang Doli terlebih dahulu.
Gibran paling tidak di statement sebelumnya mengatakan sudah beberapa kali dilamar Pak Prabowo.
Artinya kan capresnya sendiri sudah mencoba untuk mendekati begitu.
Walaupun hari ini masih menunggu MK ya.
Apalagi ketum Anda mengatakan demikian.
Bukankah itu bisa menjadi lampu hijau begitu, Bang Doli?
Semua itu kan diputuskan secara bersama.
Ya, mungkin betul Pak Prabowo mengendorse ya.
Meminta saudara Gibran untuk menjadi calon wakil presidennya.
Kemudian juga mungkin sebagian ya katanya hampir semua akar rumputnya Partai Gerindra meminta juga.
Seperti itu ya.
Tapi kan nanti itu akan dibicarakan kembali ya.
Nah, tetapi begini juga.
Kalau bicara tentang nama Gibran.
Saya kira ada tahapan tahapan yang harus dilalui dan itu menurut saya cukup panjang.
Pertama, katakanlah ya, mengandai-andai.
Malam ini ada pertemuan dan kemudian katakanlah disepakati satu nama itu.
Tentu pertama kali yang harus ditunggu adalah keputusan Mahkamah Konstitusi.
Kemudian yang kedua adalah ya saudara Gibrannya sendiri ya.
Bersedia atau tidak.
Kalau tadi dilihat dari beberapa kali pernyataannya itu kan ya masih belum tegas ya, bersedia atau tidak bersedia.
Nah, kemudian yang ketiga adalah faktor Pak Jokowi sendiri ya.
Apakah kemudian Pak Jokowi betul-betul mengendorse ya, keluarga mengendorse.
Nah, yang keempat yang nggak kalah pentingnya juga adalah patut harus diingat bahwa Gibran ini adalah kader.
Yang sampai sekarang PDI Perjuangan sendiri mengatakan bahwa Gibran adalah masih bagian dari mereka yang.
PDIP itu sudah punya calon presiden sendiri dan disebutkan semua kader dan pimpinan PDIP harus taat, harus loyal gitu. Bang Doli, artinya kalau kemudian Partai Gerindra, Pak Prabowo sudah menginginkan nama Gibran, deklarasi-deklarasi dari saya Partai Gerindra juga sudah cukup.
Banyak begitu. Artinya ketika Golkar menyatakan narasi demikian, artinya berbeda pandangan begitu.
Dengan Gerindra soal menentukan nanti? Maksudnya beda, nggak ada beda pandangan. Sekarang kan kita masih
Dalam proses pengambilan keputusan, ya belum ada keputusan. Dan saya tegaskan lagi, seperti janjinya.
Pak Prabowo, keputusan itu diambil berdasarkan musyawarah bersama. Nah, selama belum ada keputusan,
Dan sekarang baru dimulai malam ini kan musyawarah itu. Nah, kami Golkar tetap mendorong Pak Airlangga.
Hartarto. Gitu. Bahwa nanti kemudian keputusannya seperti apa, saya kira ya kalau semua koalisi.
Indonesia Maju ini bersepakat, siapa pun itu ya, mau Saudara Gibran atau Pak Airlangga Hartarto atau
Kemudian yang juga disebut tadi Ibu Khofifah atau Pak Erick, ya saya kira kalau semuanya sepakat.
Ya semuanya pasti harus saling menghormati kan keputusan apa pun itu. Oke, baik, baik. Saya akan
Ke Pak Ujang, saya minta analisa Anda begitu jika kemudian masing-masing punya calonnya sendiri.
Apakah kemudian dari luar koalisi ini akan menjadi win-win solution? Bagaimana kansnya begitu?
Anda lihat, Pak Ujang? Ya, tetap saya sih mengatakan ya, faktor Pak Jokowi menjadi penting di sini.
Makanya munculnya nama Gibran ini kan kalau saya melihatnya Gibran itu bukan Gibrannya, tapi wujud dan rupanya itu.
Wujud rupa Pak Jokowi, Pak Presiden. Begitu.
Makanya namanya selalu.
Di endorse, selalu didukung.
Bahkan MK pun ya.
Gugatan itu kan untuk Gibran.
Jalan tol atau karpet merah untuk Gibran.
Diakui atau tidak seperti itu.
Oleh karena itu saya meyakini faktor Jokowi.
Menjadi penentu dalam konteks ini.
Walaupun Bang Doli mengatakan.
Kita sepakat bahwa itu hasil musyawarah nanti.
Baik, ya gimana, Bang?
Oke, tapi kalau menurut Anda.
Kemudian itu adalah faktor penentu?
Apakah kemudian dengan nama Gibran
Itu menjadi penjamin utama.
Bagi seorang Prabowo Subianto bahwa.
Jokowi akan ada di belakangnya.
Terakhir singkat saja dari Anda.
Ya kan begini, Pak Prabowo.
Sudah dua kali kalah menjadi capres.
Maka kebutuhan menang itu kan membutuhkan Pak Presiden.
Membutuhkan Pak Jokowi.
Maka untuk kemenangan itu.
Maka menarik Gibran itu gitu loh.
Di situlah sebenarnya titik temunya.
Walaupun tadi kita tidak tahu.
Keputusan MK nya seperti apa.
Jadi titik temunya adalah Pak Prabowo butuh Pak Jokowi.
Karena presiden karena tahu persis.
Bahwa presiden adalah punya kekuatan.
Full ya untuk bisa memenangkan.
Katakanlah kandidat tertentu.
Itulah yang dibutuhkan oleh Pak Prabowo.
Mas Gibran. Kan di situ sebenarnya.
Yang saya baca ketika.
Gerindra menginginkan dan
Menjadi pasangannya Pak Prabowo.
Oke, simbiosis mutualisme begitu ya.
Oke, saya ke Bang Doli. Terakhir Bang Doli.
Ketika disebutkan ini saling menguntungkan.
Bukankah ini sudah terlihat menjadi
Begitu paling tidak skema ini dilakukan, Bang Doli?
Singkat saja terakhir.
Maksudnya saling menguntungkan.
Ya, itu tadi ketika Pak Prabowo.
Sudah dua kali maju dan hari ini.
Berharap bisa memenangkan.
Tapi Pak Jokowi juga membutuhkan.
Bahwa ada legasinya.
Dilanjutkan di pemerintah.
Ke depan, bukankah ini
Saling cocok begitu antara dua belah pihak, Bang Doli?
Saya kira banyak.
Kalau kita ingin untuk membangun.
Terus kemudian paket pasangan.
Capres dan cawapres gitu ya.
Nah, yang paling penting yang menjadi dasar adalah.
Apakah capres dan
Cawapres ini adalah duit tunggal yang.
Bisa saling melengkapi untuk.
Menjalankan visi memajukan.
Indonesia 5 tahun, 10 tahun yang akan datang.
Itu yang paling penting. Saya kira itu yang menjadi.
Titik temu semua pada akhirnya.
Siapa pun nanti akan diputuskan.
Sebagai calon wakil presidennya.
Nah, yang kedua memang adalah.
Dibangun untuk menang. Pasangan.
Pasangan siapa pun nanti yang jadi.
Satu paket capres.
Dan cawapresnya ini adalah.
Memberikan dampak peningkatan.
Untuk menang. Nah, ini yang
Saya kira juga harus dipertimbangkan.
Oleh koalisi.
Indonesia Maju ini dalam nanti memutuskan.
Cawapresnya. Oke, tapi.
Nanti akan diumumkan sekaligus.
Pendaftaran, menjelang akhir pendaftaran begitu ya, Bang Doli?
Di tanggal 25 atau seperti apa?
Ya, rencananya begitu.
Makanya tadi kan salah satu.
Yang dibahas adalah kapan kira-kira.
Pendaftaran capres dan cawapresnya.
Nanti di antara 19 sampai 25.
Oke, baik baik. Kami akan tunggu.
kapan kemudian pengumuman dan juga pendaftarannya terima kasih
Atas waktu Anda, Bapak-Bapak sekalian.
Pertama, Bang Ahmad Doli Kurnia, Waketum Partai.
Golkar dan juga Pak Ujang Komarudin.
Direktur Eksekutif Indonesia Political.
Review telah bergabung sama kami. Selamat malam.
Selamat malam, Bang. Bang.